Seseorang yang menyebut dirinya sebagai Maharaja Keraton Agung Sejagat.
Dengan gelar Kanjeng Sinuwun Rakai Mataram.
Mengklaim sebagai raja di Purworejo, Jawa Tengah.
Kerajaannya yang disebut sebagai Keraton Agung Sejagat.
Berpusat di Desa Pogung Juru Tengah, Kecamatan Banyan, Purworejo.
Menurut Raja Kas, keraton ini merupakan kekaisaran dunia.
Yang muncul setelah berakhirnya perjanjian 500 tahun.
Yang dibuat oleh Diah Ranawijaya.
Dari Kerajaan Majapahit dan pendatang Portugis pada tahun 15.
Dengan berakhirnya perjanjian tersebut, berakhir pula lah kekuasaan Barat.
Menurut Raja Kas, kekuasaan tertinggi di dunia harus dikembalikan ke pemiliknya.
Yaitu Keraton Agung Sejagat.
Jadi tepat 2018 maka perjanjian 500 tahun itu berakhir.
Dan kami sebagai penerus dan pelanjut dari dinasti itu.
Janji 500 tahun itu.
Dengan maksud dan tujuan adalah.
Untuk mendamaikan bumi.
Komandan Kodim Purworejo.
Mengatakan kegiatan ini ilegal.
Karena tidak mengantongi izin dari aparat keamanan.
Bahwa kegiatan.
Menurut Wak Toto Hadiningrat.
Adalah kegiatan uri-uri budaya atau menghidupkan budaya.
Sebenarnya untuk kegiatan ini diperbolehkan.
Selama masyarakat tidak merasa terganggu dengan kegiatan tersebut.
Nah, kita juga masih terus mendalami tentang kegiatan ini.
Tentunya dalam kegiatan ini kita berkoordinasi.
Dengan beberapa instansi.
Kemudian Pemda sendiri.
Kesbangpol.
Dari mereka menyatakan yang pertama Kesbangpol.
Bahwa kegiatan itu memang belum terdaftar di Kesbangpol.
Sebagai suatu ormas, LSM.
Ataupun instansi-instansi atau organisasi yang baru.
Kodim 0708 dan Polres Purworejo akan melakukan tindakan tegas.
Jika Keraton Agung Sejagat ini berupaya melakukan tindakan melanggar konstitusi.
Heri Sugiarto, Purworejo, Jawa Tengah.